Presiden Joko Widodo serta Wakil Presiden Maruf Amin resmi melantik 34 menteri serta 4 pejabat kepala badan setingkat menteri yang akan membantu pemerintahan selama 5 tahun ke depan.
Ya, tentunya sejumlah hak istimewa serta fasilitas negara otomatis menjadi milik para menteri selama menjabat.
Berapa kira-kira gaji yang diterima menteri selama menjabat? Berikut liputannya.
Resmi dibentuk dengan nama Kabinet Indonesia Maju, pos menteri diisi dari berbagai kalangan mulai dari pengusaha, militer, dan hingga politisi.
Mengisi posisi eksekutif di dalam sistem pemerintahan trias politika tentu memiliki sejumlah hak istimewa.
Mulai dari gaji pokok serta tunjangannya hingga fasilitas negara yang dapat digunakan selama menjabat.
Merunut kepada Peraturan Pemerintah Nomor 60 Tahun 2000 Pasal 2.
Ditetapkan bahwa gaji pokok yang diterima oleh seorang menteri adalah sebesar Rp5.040.000 setiap bulannya.
Selain gaji pokok, tunjangan juga diberikan untuk meningkatkan produktivitas para menteri dalam bertugas.
Besarannya pun diatur pada keputusan Presiden nomor 68 tahun 2001 pasal 2E.
Di mana para menteri menerima sebesar 13,6 juta rupiah.
Adapun total gaji yang mereka terima sebesar Rp18.600.000 yang diterima setiap bulannya.
Masyarakat menilai bahwa gaji pokok yang diterima oleh menteri sebenarnya relatif kecil.
Namun di luar gaji pokok, para menteri juga menerima sejumlah tunjangan serta fasilitas negara.
Seperti mobil dinas serta rumah jabatan hingga jaminan kesehatan.
Sekitaran gaji pokoknya itu 5 jutaan lebih dikit.
Terus ada tunjangan-tunjangan lainnya sekitar 13.
Juta, ya paling totalnya.

Belasan lah ya, Mas. Nah, kalau menurut Mbak itu gede apa kecil?
Kecil sih, karena saya juga pernah baca malah DPR yang lebih gede.
Jadi ya udah nggak ngerti sih Mas, ya udah paling udah ditetapin kayak gitu ya mau gimana lagi.
Setahu saya sih rumah dinas, terus mobil dinas, jaminan kesehatan, gitu-gitu.
Tapi nanti pastikan kalau dia udah selesai.
Jabatannya dibalikin lagi. Jadi.
Kurang lebih sih yang saya tahu dan saya baca ya dari internet.
Itu total tunjangan sama gajinya itu sekitar 18 sekian ya kalau nggak salah sih.
Kalau gaji pokoknya sendiri yang mereka terima tahu nggak berapa?
Mungkin around 5 ya, 5 jutaan kayaknya ya.
Untuk angka exactnya saya kurang tahu berapa.
Tapi sekitar 13.
terus nanti ada tunjangan
Salah, terus nanti ada tunjangan.
Ada fasilitas, tapi setahu saya juga nggak lebih tinggi dari DPR.
Menurut saya pribadi kecil ya untuk seorang menteri yang banyak kegiatannya untuk.
Untuk membantu pemerintah ngurusin negara itu kurang.
Tapi kan dapat tunjangannya yang saya juga kurang tahu ya tunjangannya seberapa banyak.
Dan fasilitas yang didapatkan sepertinya cukup juga sih. 21.
Pengamat kebijakan publik Lisman Manurung menyebutkan,
Hak istimewa seorang menteri tak hanya dilihat dari besaran gaji pokok.
Tunjangan, serta fasilitas negara.
Namun seorang menteri memiliki hak prerogatif dalam menentukan penggunaan dana operasional.
Serta dana taktis yang besarannya bervariasi di setiap kementerian.
Karena itu, seorang menteri diharapkan dapat membuka informasi secara terbuka.
Dalam hal penggunaan dana operasional dan dana taktis.
Agar tak memunculkan prasangka buruk terhadap para menteri tersebut.
Nah, kalau kita lihat dari segi peraturan ya.
Penggajian menteri ini sebetulnya tidak jauh beda dengan pegawai negeri biasa ya.
Tetapi kalau kita lihat dari sisi apa yang menjadi keleluasaan seorang menteri.
Di mana ada dana operasional, dana taktis, dan pendanaan yang lain, tunjangan macam-macam.
Sebetulnya sangat jauh menyimpang, jomplang begitu.
Sementara di sisi lain, tidak jarang menteri mengaku bahwa gaji saya kan 17 juta total-totalnya.
Berharap Menteri Kabinet Indonesia Maju bisa menggunakan dana operasional secara tepat guna demi kemajuan bangsa. Pemberian ucapan selamat oleh Presiden Indonesia. Ausirion Dholu, Muhammad Iqbal, Jakarta.